Tim Kompas TV, Taman Margasatwa Ragunan Jumat pagi, pengunjung sudah ramai untuk membeli tiket.
Pihak Ragunan menyebut selama libur Lebaran akan menambah jam operasional hingga pukul 5 sore.
Selain itu, masyarakat yang datang juga diimbau tidak memberi makan satwa di area Ragunan.
Kita tanyakan langsung kepada jurnalis Kompas TV, Masni Rahmawati di Kebun Binatang Ragunan, Jakarta.
Mas nih, Anda sudah kece banget pagi hari ini. Bagaimana suasana di Ragunan? Apakah ramai?
Iya, tentunya dari pagi tadi kami pantau di Taman Margasatwa Ragunan ini sudah mulai ramai.
Di mana nih tadi saya sempat berbincang dengan Humas Ragunan dan disebutkan bahwa untuk sampai jam 8 tadi saja sudah ada 7.000 pengunjung yang sudah masuk ke Ragunan seperti.
TV Subandi, bagaimana sebenarnya situasi keramaian juga keseruan yang ada di Taman Margasatwa Ragunan.
Dapat dilihat saudara, ini sudah banyak memang keluarga yang membawa anaknya, yang melihat-lihat hewan di sini.
Dan kita dapat melihat bagaimana antusiasme dan juga keseruan dan kesenangan dari anak-anak melihat hewan-hewan yang ada di sini.
Tempat saya melaporkan ini tepatnya itu di Pelikan seperti itu.
Ini antusias dari anak-anak dan juga antusias dari
Pengunjung memang sangat tinggi, sangat ramai.
Seperti itu sudah banyak juga dari pengunjung yang bersiap untuk piknik.
Di mana untuk piknik ini bisa di beberapa tempat dan juga tentunya harus mematuhi peraturan yang sudah ditetapkan oleh pengelola Ragunan sendiri.
Dan sebenarnya seperti apa sih keseruan dan juga antusias dari pengunjung?
Kita sudah bersama nih dengan salah satu pengunjung.
Bapak dengan Bapak siapa namanya Pak dan dari mana Pak?
Dari Cileungsi, Bogor.
Nih Bapak kenapa nih memilih Ragunan sebagai tempat wisatanya nih Pak?
Yang pertama, mengenalkan anak binatang-binatang yang ada di Indonesia.
Kan selama ini dia biasanya lihat YouTube atau gambar-gambar.
Oh, sama anak sama istri aja sih gitu.
Udah lihat-lihat yang mana aja nih, Pak?
Kita baru datang, jadi kita dari pintu masuk langsung lihat ini gitu.
Waktu soalnya waktu kecil sih ke sini jadi.
Mungkin rencana bakal piknik juga apa gimana? Iya, betul. Piknik juga. Iya. Iya. Senang-senang ya, Bapak ya. Itu jauh-jauh dari Bogor nih, salah satu pengunjung ini menyempatkan dirinya juga.
Kalau kita lihat pergerakan mobilitas masyarakat yang semakin tinggi, tempat wisata yang juga semakin ramai, ini tentunya akan mempengaruhi juga dengan pergerakan ekonomi Indonesia.